Sebuah video menjadi viral saat anggota Satuan Lalu Lintas Polres Tanjung Jabung Timur.
Memberhentikan pengendara motor berboncengan tiga.
Ternyata seorang di antaranya sudah meninggal.
Polisi memastikan jenazah yang dibonceng motor dalam video viral.
Adalah jasad Haji Madek, warga Kampung Laut, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi.
Sebuah video pengendara sepeda motor di stop polisi.
Ramai diperbincangkan di media sosial.
Pengendara motor diberhentikan polisi karena ada 3 orang di satu motor.
Dan melaju dengan kecepatan tinggi.
Salah satunya terlihat terkulai lemas.
Saat ditanya, pengendaranya mengaku satu pria yang dibawanya sudah meninggal.
Peristiwa itu direkam oleh salah satu anggota Satlantas Polres Tanjung Jabung Timur.
Pada Senin siang di ruas jalan desa Pandanlagan,
Kecamatan Geragai, Tanjung Jabung Timur, Jambi.
Saat itu, empat anggota Satlantas Polres Tanjung Jabung Timur.
Yakni Brigadir Chandra, Brigadir Ari Safrizal,
Bribka Andi, dan Bribka Memet sedang melaksanakan patroli.
Korban minta diantar pulang ke Pulau Jambi.
Dengan menggunakan dua sepeda motor.
Dua sepeda motor, korban berboncengan di depan.
Di motor yang depan, dalam perjalanan sampai di Simpang Garuda.
Arah ke Kuala Jambi, korban mengeluh sakit perut dan ingin buang air kecil.
Kemudian motor berhenti dan setelah buang air kecil.
Karena kondisi korban yang lemas, istri korban pindah ke motor yang ke depan.
Dan berboncengan tiga, dan dalam perjalanan korban meninggal dunia.
Dari keterangan keluarga korban kepada polisi,
Akhirnya diketahui bahwa almarhum bernama Haji Madek.
Sejak beberapa hari terakhir, ia berada di rumah keluarganya.
Di Desa Pematang Rahim dalam kondisi sakit sesak napas.
Keluarga yang mengetahui hal tersebut kemudian membawa pulang ke rumahnya.
Di Kampung Laut, Kabupaten Tanjung Jabung Timur.
Menggunakan sepeda motor metik berboncengan tiga.
Saat dibawa pulang, Haji Madek masih hidup.
Namun, di tengah perjalanan, Haji Madek menghembuskan nafas terakhir.
Oleh polisi, jenazah kemudian dibawa dan diantarkan ke rumah duka.
Yang jaraknya 20 km menggunakan mobil patroli.